Biasanya ketika check-in di stasiun, penumpang perlu menempelkan kartu sebagai bukti pembayaran.
Namun berbeda dengan stasiun kereta bawah tanah di Bandara Internasional di Daxing, Tiongkok.
Saat hendak masuk, para penumpang tak perlu lagi menempelkan kartu.
Namun cukup menggunakan telapak tangan saja dan proses check-in pun berhasil.
Metro Beijing ini juga diklaim menjadi angkutan perkotaan pertama di dunia.
Yang menerapkan teknologi pemindai telapak tangan.
Fitur pembayaran menggunakan telapak tangan ini diluncurkan oleh raksasa teknologi asal Tiongkok, Tiongkok Tencent.
Untuk bisa menggunakan sistem ini, penumpang akan terhubung secara otomatis ke dalam aplikasi bernama WeChat Pay.
Melalui aplikasi tersebut, proses pembayaran dilakukan.
这个手心，那个手心呢，手心扫描。
很好的，哎，这个方便老百姓，所以这个我认为这个。
国家的科技啊很先进，为老百姓服务，出行服务相当很好，很好，哎，超级了很多老百姓。
Gerbang tiket canggih ini dapat mengenali sidik jari penumpang hingga pembuluh darah tanpa melakukan kontak secara langsung.
Untuk bisa menggunakan sistem ini, penumpang cukup melakukan satu kali registrasi dan tidak perlu memperpanjang masa penggunaannya.
Demi melindungi data seluruh penumpang, pihak berwenang juga menyematkan.
Teknologi penyamaran data dan juga enkripsi di dalamnya.
Sehingga penumpang tidak perlu khawatir data diri mereka bocor.